Harimau dikenal sebagai predator buas di balik kebuasannya.
Harimau menjadi kawan sebagai penjaga dan juga penyelamat ekosistem habitat hutan.
Namun sayang, hewan atau binatang yang semestinya bisa menjadi kawan bagi manusia.
Justru sebaliknya, justru menjadi lawan kebuasan manusia.
Jadi pertanyaannya, bagaimana harimau dan juga terlibat dengan konflik dengan manusia?
Haruskah harimau ini menjadi kawan atau justru sebaliknya harimau menjadi lawan?
Saya akan mengajak Anda, kita akan mengenal beberapa spesies atau subspesies.
Dari harimau yang ada di Indonesia dengan kategorinya.
Ada yang terancam punah, bahkan sudah ada juga atau berada di status atau kategori yaitu punah.
Kita lihat yang pertama, ini yang mungkin juga paling sering kita dengar terlibat konflik dengan manusia.
Seperti yang terjadi di Sumatera Utara di Mandailing Natal beberapa hari yang lalu.
Kita akan mengenal bagaimana harimau Sumatera.
Atau dengan nama lain Panthera tigris sumatrae.
Nah, harimau Sumatera saat ini sudah berada dalam kategori atau statusnya yaitu terancam atau diambang punah sejak tahun
Jejak terakhir dari harimau Sumatera ini diketahui berada di kawasan atau di sekitar Pulau Sumatera.
Dan juga ada di beberapa tempat konservasi dunia.
Salah satu lembaga konservasi dunia ini juga bahkan mengatakan bahwa harimau Sumatera atau Panthera tigris sumatrae.
Ini juga berada di ambang kepunahan atau terancam punah.
Selain harimau Sumatera juga ada beberapa subspesies harimau lainnya di Indonesia.
Yang juga sudah lebih dulu dalam kategori atau status punah.
Yang pertama adalah harimau Bali atau Panthera tigris balica.
Ini sudah diklasifikasi.
Atau dikategorikan punah sejak tahun 1972.
Jejak terakhir dari harimau Bali ini terlihat di kawasan Bali, yaitu juga terlibat dengan konflik manusia di sana.
Kondisinya cukup mengenaskan, mati dalam keadaan atau kondisi mati ditembak oleh warga di kawasan Bali Barat.
Pada tanggal 27 September tahun
Selain harimau Bali dan juga harimau Sumatera, ada juga harimau Jawa.

Atau yang lebih dikenal dengan Panthera tigris sondaika.
Ini juga masuk dalam status atau kategori punah sejak tahun
Kita lihat jejaknya terakhir kali ditemukan di sekitaran Taman Nasional Gunung Halimun, Jawa Barat pada tahun 19.
Jejak cakarnya juga ditemukan di tahun 19.
Kita lihat ke grafis berikutnya.
Bagaimana kita mengenal.
Lebih dekat dengan harimau Sumatera.
Oke, habitat kita ke Bobo terlebih dahulu mungkin.
Bobot dari harimau Sumatera diperkirakan 48 sampai dengan 140 kg.
Populasinya juga banyak sekali ditemukan di kawasan atau di Pulau Sumatera.
Tersebar di Riau dan juga Jambi.
Hanya tersisa sekitar 371 ekor di kawasan atau di seluruh Indonesia.
Ini yang menyebabkan mengapa harimau Sumatera ini dinyatakan sebagai salah satu subspesies yang berada di ambang atau terancam punah.
Harimau Sumatera banyak ditemukan di rawa air tawar dan juga rawa gambut.
Di kawasan Riau dan juga Jambi banyak sekali ditemukan di sana.
Populasinya sendiri kenapa dikatakan hanya 371 ekor?
Ini turun sebanyak atau sebesar
Dalam seperempat abad terakhir atau 25 tahun terakhir.
Dikarenakan adanya ancaman pembukaan lahan pertanian serta juga perkebunan komersial di sana.
Di samping itu juga ada perdagangan dari bagian-bagian tubuh harimau.
Yang juga menjadi sorotan besar diperjualbelikan.
Kemudian yang paling besar adalah konflik yang terjadi dengan manusia.
Sehingga meskipun memang sudah dilindungi, diprotek secara hukum.
Itu tadi kita lihat 70% turun dalam waktu 25 tahun atau seperempat abad terakhir.
Nah, kita lihat berikutnya.
Ini adalah dua kasus atau dua contoh terkait ancaman kepunahan dari harimau Sumatera.
Atau harimau yang berada di Indonesia karena terlibat dengan konflik manusia.
Kita lihat dulu yang pertama.
Di tanggal 7 Maret di tahun 2006.
Ini maksudnya 2016.
Ini ada kasus seekor harimau tewas di tangan warga di Desa Selantontonga.
Di Kecamatan Pangaribuan di Tapanuli Utara.
Ini di mana satu ekor harimau ini tewas ketika itu terperangkap jerat babi milik warga di sana.
Kemudian tubuhnya dipotong.
Bahkan juga dibagikan untuk dimakan oleh warga sekitar.
Diperkirakan harimau yang dibunuh oleh warga ini.
Berusia 5 sampai dengan 7 tahun.
Tidak hanya itu, kita beralih ke bulan Mei di tahun 2017.
Juga ada konflik antara harimau dengan manusia.
Di mana BBKSDA Sumatera Utara mendapatkan tidak hanya laporan.
Namun juga temuan ada seekor harimau Sumatera yang dibunuh di kawasan Labuhan Batu Utara.
Nah, harimau ini sudah ditemukan dalam kondisi sudah mati.
Bahkan sudah dikubur.
Dengan ada bagian tubuhnya yang hilang, yaitu.
Kumis dan juga kelaminnya juga hilang.
Nah, kulit kepalanya juga ada sedikit bekas luka.
Seperti bekas diiris.
Harimau Sumatera ini berkelamin jantan.
Diperkirakan usianya sekitar 5 tahun.
Itu kita lihat dari banyaknya atau faktor yang menyebabkan bagaimana populasi harimau Sumatera.
Ini sehingga terancam punah di Indonesia.
Yang paling besar adalah konflik antara manusia dengan harimau.